Enak. Ade mantu, ade cucu, ade juga yang lainnya. Tenang, tenang, tenang. Aduh, aduh, sakit banget. Met.
Aduh, bantuin angkat gue. Udah bangun. Lagi udah tahu. Aduh. Siap, siap. Lihat deh, tendangan Mang Memet deh. Tendangan jamet. Jamet tuh lagi. Jamet.
Bang Yamet, para kirasi. Eh, Cimoci. Eh, Cimoci. Bang Yamet.
Hah, pada ribut mulu sih.
Mehmet bolanya kenapa apa?
Kabur, kabur yuk. Cepet, cepet.
Duh, pada ke mana tuh orang?
Kayaknya kaki aku sama Pati.
Orang ngumpet, lu yang bener dong.
Badannya Bang Mehmet kenapa?
Badannya Bang Mel kegedean.
Bang Mamat jangan sampai.
Ketahuan gara-gara Bang Memet.
Bahaya dia nih.
Iya nih Bang Umi nggak percaya.
Perasaan tadi bocah-bocah.
Nendangnya dari arah sini.
Babe kenyot ya.
Bener-bener ya.
Ini ada yang kecebur.
Tungguin nih, Kong.
Selama kita bersatu, nggak ada yang bisa misahin kita.
Biar kita kompak, mari kita tos dulu.
Satu atap.
Jangan dong, Kong. Capek aku. Iya, Kong.
Keren tuh latihannya kayak gitu dong.
Alpati juga lapar. Ini dia.
Ini anak yang ngerjain kita.
Macam mana kalau salah satunya kita culik?
Baru kita jual.
Ih, jangan dijual, Bos.
Itu ide yang bagus, Bos.
Tapi bos, jangan lupa ya.
Saya belum bayar kontrakan.
Udah, tenang aja.
Sekarang juga kita tangkap.
Iya.
Om beli permen.
Tapi itu bahaya.
Gua harus selamatin si Al nih.
Pakai bangun lagi.
ngapain lu pak cik
pak di kaki gua
Tadi aku lari cepat, Kong.
oh tadi aku nangis cepet
Kok bisa selamat?
Bang Mehmet. Di sob.
Kita bersyukur bisa kabur.
Tinggal sekarang gimana caranya?
Kita harus nyelamatin Bang Al.
Gantian diangkat.
Itu dia tuh.
Biar nggak kita culik.
Gue juga orang tua.
Badan aku berat ya?
Siap, siap.
Kan dia yang suruh, Bos.
Kalau gue udah bikin lo kesinggung.
Mendingan sekarang lo temuin lagi tuh si Mona.
Terus lu baikan lagi dah.
Awalnya saya juga nggak mau ribut sama si Muna.
Kalau lu nggak niat ribut, kenapa jadi ribut urusan?
Jadi gini, Bang. Iya.
Tolong kasih tahu emak.
Kalau lagi ngasih tahu Muna, jangan bikin sakit hati Muna.
Lah, ya bagaimana?
Namanya mertua sama mantu, ya ngomongnya seadanya.
Muna bilang kalau abang lebih berat perhatiannya sama emak.
Daripada sama Muna.
Saya kan nggak mau jadi anak durhaka, Bang.
Tapi saya nggak dikasih waktu untuk kesempatan, Bang.
Untuk ngejelasin lebih panjang lagi.
Bukan gitu maksudnya.
Kalau gitu lu tenang aja.
Lu gak usah pikirin nih urusan.
Tapi kalau bukan masalah duit sih, aduh.
Ini jadi ngeremet ke mana-mana, Bang.
Kalau sampai tadi si Muna itu jadi ngelabrak atau nanya sama si Dina.
Maksud lu bagaimana urusannya?
Si Muna mencurigai si Dina soal gelang.
Saya udah bilang, si Dina itu punya laki.
Lakinya adik kita.
Aduh, kenapa bisa jadi ngaco begitu sih pikirannya si Munah?
Nah, itu saya juga bingung, Bang.
Ini dari kejauhan.
Ini kan dari kedekatan.
Iya, kedekatan antara abang sama ade. Iya.
Kopi gua lu embat-embat aja.
Gak usah dipikirin.
Perempuan memang begitu.
Yang terpenting nih.
Nggak ada yang pecah.
Karena kita bukan beling.
Biasa tuh perempuan.
Memang kadang-kadang.
Udah pernah kelilipan kopi panas belum?
Bikin sendiri dah.
Cuci muka aja lo pakai kopi biar segar.
Pokoknya kalau dapat anak itu.
Jangan kayak si Apun.
Susah kali nangkapnya.
Jangan dikasih kendor.
Kita kasih pelajaran.
Lu tenang aja.